Dan sudah tersambung melalui sambungan telepon Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura, Ngurah Swajaya.
Halo, selamat malam Pak Dubes Ngurah Swajaya, apa kabar?
Selamat malam, Mbak Dea. Baik, baik. Gimana kabarnya?
Baik juga, alhamdulillah. Pak Dubes, ini seperti apa poin detail soal pelonggaran kegiatan masyarakat di Singapura?
Ya, jadi kalau di Singapura mereka belum sebut sebagai new normal.
Tetapi ini merupakan fase awal, fase pertama dan fase kedua.
Jadi transisi menuju new normal.
Jadi kalau fase pertama dimulai tanggal 1 Januari dan fase keduanya dimulai tanggal 18 Januari.
Kalau yang fase pertama belum boleh, misalnya mal belum buka dan orang ke restoran hanya boleh take away.
Sementara fase kedua sudah boleh makan di restoran, tetapi itu pun dibatasi maksimal 5 orang satu meja.
Dan juga tetap menggunakan protokol kesehatan berupa pemeriksaan suhu badan dan juga harus download aplikasi contact tracing.
Sehingga itu yang menjadi persyaratan penting bagi setiap orang yang akan masuk ke tempat-tempat.
Umum. Pak Dubes, kita bicara soal WNI yang ada di sana.
Kita tahu juga warga negara Indonesia di Singapura ada yang terpapar COVID-19.
Berapa jumlah termuktahir WNI yang kemudian terpapar COVID-19 di Singapura yang terbaru?
Ya, jadi tidak berubah, Mbak, selama kira-kira lebih dari hampir 2 bulan.
Jadi tidak ada penambahan.
Jumlah totalnya itu adalah 52.
Sementara yang saat ini masih di dalam perawatan.
Dan itu pun secara klinis tidak ada masalah.
Jadi tinggal nanti perlu dicek dua kali untuk swab test.
Sampai betul-betul bisa dipastikan sudah negatif COVID.
Dengan jumlah sekitar 40 ribu sekian jumlah positif COVID-19 di sana, pelayanan kesehatan masih berjalan dengan baik ya Pak di Singapura?
Termasuk untuk WNI?
Ya, saya kira masih.
Jadi gini, kalau pelayanan kesehatan itu yang dirawat di rumah sakit itu umumnya yang memang ada secara klinis membutuhkan perawatan.
Karena memang mereka memiliki penyakit tambahan, penyakit sampingan, jadi komplikasi.
Tetapi kalau yang hanya sekedar COVID positif dan tidak memiliki masalah secara klinis.
Mereka akan ditampung di tempat.
Isolasi yang memang bukan rumah sakit.
Jadi kalau para pekerja migran yang jumlahnya puluhan ribu itu umumnya secara klinis tidak ada masalah.
Sehingga mereka ditampung di tempat yang bukan rumah sakit.
Tetapi memang ada pengawasan dari tim kedokteran.
Termasuk di sana KBRI juga punya komunikasi yang cukup baik dengan teman-teman WNI baik yang positif maupun yang masih sehat ya Pak?
Kita secara rutin setiap hari hampir memberikan informasi secara rutin melalui berbagai sosial media KBRI.
Dan bagi rekan-rekan WNI yang memang ditemukan positif, sudah tentu mereka sudah memiliki nomor kontak kita yang secara 24 jam, 7 hari bisa dihubungi sewaktu-waktu kalau memang diperlukan.
Jadi kami berkomunikasi terus.
Kami menggunakan.
Berbagai macam sarana, bahkan juga kita memiliki komunitas pekerja rumah tangga yang cukup banyak.
Dan kita menggunakan waktu-waktu seperti hari Sabtu dan Minggu untuk berinteraksi, berkomunikasi, dan juga memberikan pelatihan kepada mereka.
Karena selama ini ketika circuit breaker memang mereka nggak boleh keluar.
Sekarang boleh keluar, tetapi tetap dengan kehati-hatian itu yang kita selalu sampaikan pada mereka.
Pak Dubes, ini kan lokasi.
Singapura sangat dekat dengan Indonesia dan saudara-saudara kita, teman-teman kita dari Indonesia sering bepergian maupun dari teman-teman dari Singapura ke Indonesia.
Bagaimana langkah atau kebijakan terbaru pemerintah Singapura mengenai keluar masuknya warga di Singapura termasuk soal penerbangan atau aktivitas perkapalan di sana?
Kalau penerbangan dan juga perkapalan masih ada yang berjalan dan itu umumnya untuk kebutuhan angkutan logistik.
Sementara ini sampai sekarang.
Kalau warga negara asing yang melakukan kunjungan singkat dari semua negara masih belum dibuka oleh pemerintah Singapura.
Kecuali yang baru diberlakukan karena memang ada perjanjian yang sifatnya bilateral adalah dengan warga negara asal RRT.
Tetapi itu pun dengan prosedur kesehatan yang sangat ketat dan jumlahnya sangat dibatasi.
Serta dilakukan untuk.
Kepentingan pebisnis yang dianggap sangat esensial.
Jadi masih sampai sekarang masih belum dibuka untuk kunjungan singkat bagi seluruh warga negara asing.
Pak Dubes, kita bicara lebih luas lagi.
Ini adalah soal pertumbuhan ekonomi.
Apa sebenarnya dampaknya terhadap urusan bisnis antara Indonesia dengan Singapura?
Perekonomian Singapura yang saat ini sedang terpuruk?
Jadi memang betul kontraksi ekonominya cukup tinggi dan pemerintah Singapura pun sudah mengeluarkan anggaran untuk bantuan sosial maupun bantuan stimulus ekonomi.
Tetapi bagi kita memang Singapura selama 5 tahun terakhir selalu menjadi investor terbesar penanaman modal asing ke Indonesia.
Dan untuk kuartal pertama itu jumlahnya justru ada peningkatan kalau kita bandingkan dengan kuartal pertama tahun yang lalu.
Cuman kami masih belum yakin apakah di kuartal kedua akan terjadi peningkatan.
Tapi sudah tentu kita akan upayakan.
Yang jelas kalau dari segi pariwisata memang sementara ini tidak ada kegiatan.
Sampai dimulai sejak dilakukannya circuit breaker.
Tetapi untuk kegiatan perdagangan kita melihat peningkatan juga ekspor untuk non migas kita ke Singapura.
Jadi untuk neraca perdagangannya masih surplus untuk Indonesia di kuartal pertama tahun ini.
Jadi kita tetap akan berusaha jalur perdagangan tetap kita buka.
Dan juga.
Investasi kita akan fasilitasi.
Karena itu memang sangat penting dalam hubungan bilateral kedua negara.
Baik, terima kasih Pak Dubes Ngurah Swajaya tadi menjelaskan berbagai macam kebijakan Singapura mengenai pandemi COVID-19.
Dan juga hubungan bilateral dalam hal ini bisnis antara Indonesia dengan Singapura.
Semoga selalu membaik.
Terima kasih Bapak, semoga Pak Dubes selalu sehat.